Dia kan berangkat hajinya teh gratis.
Ah, tapi sudahlah.
Saya mah tidak bisa ikut nyambut.
Karena saya teh takut.
Nanti kadar Haji ONH plus saya.
Luntur kena haji reguler.
Ada apa tuh, Mami?
Mami teh masih penasaran.
Itu pencurinya teh belum ketemu.
Pan sudah disidang.
Tapi kan belum jelas ya.
Mami teh belum puas.
Sudah atau dilupakan saja.
Nanti papi belikan yang lebih besar.
Yang lebih bagus.
Yang lebih mahal.
Daripada emas itu yang dicuri.
Tapi teh gak bisa gitu.
Kalau pencuri teh dibiarin.
Nanti teh gak bakalan kapok.
Ih, harus dikasih pelajaran itu mah.
Ini mah papi cuma mau tanya.
Itu kalau pencuri ketangkep.
Itu mau diapain sama mami?
Kalau misalkan si pencurinya sampai ketangkep nih ya, Pi ya.
Mau mami bejek-bejek.
Kayak ayam penyet.
Mama minta.
Kemal teledor, Bah.
Maaf orang tua mah luas sama anaknya, khususnya Abah sama kamu.
Seluas lautan, bahkan kalau lautan tahu mah cemburu lautan mah sama Abah.
Tapi ya Abah juga punya harapan, harapan dari kamu.
Kalau Abah ngarepin Kemal untuk mirip sama Nata, mirip sama Kang Nanang.
Maaf, Bah, Kemal nggak bisa.
Kemal tuh beda, Bah.
Orang Kemal kuliah, mereka kan enggak. Ya jelas-jelas beda tuh, Bah.
Mal, pertama Abah nggak menyuruh kamu mirip.
Nanang nggak menyuruh kamu mirip.
Nata, nggak menyuruh kamu mirip.
Kamu harus menjadi diri kamu sendiri, tapi yang beriman dan bertakwa.
Abah sudah lega.
Kedua, tadi kamu menyangkut pautkan soal pendidikan.
Kesolehan, keteladanan orang itu tidak ada kaitannya dengan pendidikan.
Sekolah itu makom ilmu.
Tapi makom soleh itu Allah.
Allah yang memberikan hidayah. Kenapa Allah memberikan hidayah?
Karena kita mau menjalankan keimanan dan ketakwaan.
Coba kamu renungkan supaya kamu betul-betul punya keinginan kuat mencari, berburu iman dan takwa.
dan jangan pulang
you.
tak ada kaitannya
dan above berta
Emas mami yang hilang gitu. Mami.
Mau dicari ke mana lagi?
Papi teh capek.
Kalau gitu mah.
Biarkan Mami bergerak sendiri.
Semenjak Bu Haja sama Pak Haji Bos.
Pulang dari tanah suci.
Makin peduli sama Bandi.
Tahu aja kalau Bandi belum sarapan.
Kamu sudah disuruh duduk?
Belum, Pak Bos.
Aku tuh sengaja nyuruh kamu ke sini.
Nyari emas aku yang hilang.
Nah, itu dia, Bu Haja.
Saya belum tahu bentuk emasnya teh.
Nih ada Mas mah.
Nanti saya kirimlah ke handphone kamu.
Oh, siap, Bu, siap.
Kalau sampai ini emas ketemu,
Emas harga 5 juta, hadiah 3 juta.
Rugi atuh Mami ah.
Itu emas teh harganya teh.
Kamu selidikin siapa kira-kira yang mencurigakan.
Tuh, selidikin si rentenir itu.
Siapa tahu si pencurinya teh.
Itu naruh emasnya buat jaminan minjem duit.
Kalau begitu mah.
Tadi bilangnya teh capek.
Papi kasihan kalau si Bandi nyari sendirian.
Tidak sarapan dulu?
Nanti kamu sarapan di tempat si gadis.
Acisna, Pak Bos.
Atau kalau kamu tidak punya uang mah.
Begitu ketemu pencurinya.
Hadiah kudu dibagi dua.
Kok hadiahnya dibagi dua, Pak Bos?
Yang nyari berdua atuh.
Pan yang mau ngasih hadiahnya.
Kenapa Pak Bos jadi kepengen?
Nya, Pak Bos, nya lah dibagi dua.
Nah, jadi kamu ke arah pasar.
Saya ke arah luar kampung.
Oh, siap, Pak Bos.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Haji Jahal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Haji.
Nah, itu mah cakep kan. Kalian teh mau ke mana?
Kita pada mau ke rumah Kang Nanang. Hari ini kan Kang Nanang sama istrinya baru pulang haji.
Oh gitu. Tapi tadi waktu saya liwat di rumahnya, sepi-sepi aja itu.
Tidak ada bagi-bagi hadiah, makanan, gelar karpet merah, atau sewa marawis gitu.
Punten, Kang, kalau itu teh Cici kurang tahu ya.
Oh iya, tapi Cih, memang kasian si Nanang.
Berangkat hajinya teh gratis. Pakai haji reguler.
Ah, tapi sudahlah. Ah, tolong disampaikan sama si Nanang.
Saya mah tidak bisa ikut nyambut.
Karena saya teh takut nanti kadar haji ONH plus saya luntur kena haji reguler.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Enggak, Anda mau nanya. Tapi ente sedang terlihat full konsentrasi.
Lihat apa sih?
Cici sama Gadis nggak jualan hari ini.
Gandeng. Ini teh saya sedang mencari yang mencuri emasnya Bu Hajah.
Astagfirullahalazim. Masih dicari.